Menteri Komunikasi dan Informatika Rudiantara mengklaim Indonesia saat ini telah aman dari ancaman virus WannaCry.
Yang menyerang jaringan data atau internet pada komputer.
Wabah virus komputer ransomware atau Wana Decryptor atau yang dikenal dengan WannaCry.
Adalah sebuah jenis malicious software atau malware yang menyerang komputer dengan cara mengunci komputer.
Atau mengencrypt semua file yang ada sehingga tidak bisa diakses kembali.
Dan biasanya virus ini mengincar PC berbasis Windows yang memiliki kelemahan pengamanan.
Di Indonesia, virus ini sempat menyerang sistem di Rumah Sakit Dharmais.
Mungkin dari 7.000 ini ada satu di Indonesia, tapi kan satu dari ratusan ribu atau juta komputer tidak ada artinya gitu ya.